Konsep pelibatan masyarakat sipil dalam strategi pertahanan kembali menjadi perbincangan hangat di publik.
Masyarakat kemudian mengaitkan ide ini dengan program bela negara dan wacana wajib militer.
Apakah itu sama atau tidak nanti mungkin kita diskusikan.
Program bela negara sendiri memang sudah secara rutin digelar oleh Kementerian Pertahanan.
Dan melibatkan lebih dari 80 juta kader masyarakat sipil sampai tahun 2019 ini.
Namun ini pun masih mengundang pro dan kontra. Kita simak ulasannya.
Rawe, Rantas, Malang, Malang, Guguk.
Dalam beberapa waktu terakhir, konsep pertahanan rakyat semesta kembali jadi perbincangan.
Adalah Menteri Pertahanan Prabowo Subianto yang memaparkan strategi pelibatan masyarakat sipil dalam strategi pertahanan kita.
Oleh sebab itu, apabila suatu saat Indonesia terlibat perang,
Baik fisik maupun non-fisik.
Maka seluruh rakyat harus ikut terlibat.
Pertahanan kita yang berdasarkan pemikiran, konsep pertahanan rakyat semesta.
Perang yang kalau terpaksa kita terlibat dalam perang.
Perang yang akan kita laksanakan adalah perang rakyat semesta.
Concept of the total people's war.
Pendidikan, latihan perwira-perwira cadangan.
Kemudian juga latihan-latihan untuk komponen cadangan.
Nanti akan banyak peran daripada Kementerian Pendidikan.
Di SMA, SMA, bahkan mungkin sedini mungkin di SMP.
Dan juga nanti di perguruan-perguruan tinggi.
Kendati punya makna berbeda,
Namun pelibatan masyarakat sipil dalam pertahanan mengingatkan kita pada konsep bela negara.
Jika Anda mengira deretan orang berseragam loreng biru ini adalah tentara,
maka Anda keliru.
Mereka adalah warga sipil yang mendapatkan pelatihan bela negara.
Di sebuah pusat pelatihan milik Kementerian Pertahanan di Bogor, Jawa Barat.
Sejak pukul 5 pagi, para peserta pelatihan mengisi waktu dengan jogging,
Berlatih lagu Mars.
Serta mengikuti ceramah dan diskusi.
Mereka juga mendapatkan pelatihan merakit senjata.
Seperti layaknya anggota militer.
Kementerian Pertahanan meluncurkan program Bela Negara pada tahun 2015.
Untuk melawan apa yang mereka sebut sebagai erosi nilai-nilai nasionalisme.
Kementerian akan membentuk garda yang beranggotakan jutaan pegawai negeri.
Dokter, mahasiswa, dan berbagai unsur kelompok masyarakat sipil lain.
Bela negara ini adalah preventif bangsa.
Sebelum terjadi dia menjadikan kesadaran bela negara yang bagus.
Tidak terjadi ancaman-ancaman tadi.
Sehingga ancaman itu baru potensi akan terjadi.
dia akan melakukan dengan pelajaran pelajaran pengetahuan ini
Dia akan terjadi ketahanan nasionalnya jadi tinggi. Karena kemerdekaan kita ini.
Namun, tidak semua setuju dengan program bela negara Kementerian Pertahanan.
Imparsial menilai program bela negara tidak tepat sasaran.
Karena pendidikan bela negara seharusnya menjadi domain Kementerian Pendidikan.
Yang menanamkan pendidikan kewarganegaraan.
Bukan sekedar pelatihan militer.
Program-program seperti bela negara atau komponen cadangan.
Untuk sementara waktu sebaiknya perlu untuk ditinjau ulang.
Apalagi program bela negara yang dilakukan oleh Kementerian Pertahanan kemarin.
Sifatnya sangat instan.
Saya selalu bilang bahwa pola pembangunan bela negara yang paling benar adalah.
Dengan menempatkan pendidikan kewargaan dari SD, SMP, SMA sampai kuliah.
Dengan membangun citizenship melalui mekanisme sekolah.
Kita bisa membangun pola pendidikan bela negara yang jauh lebih baik.
Artinya apa? Pola citizenship harus dibangun di sekolah-sekolah tersebut.
Dan itu cukup diserahkan ke Kementerian Pendidikan, bukan Kementerian Pertahanan.
Karena program bela negara itu sesungguhnya adalah program yang sifatnya kognitif.
Bagaimana mengisi kepala orang untuk membangun negara secara lebih baik.
Dan lebih maju ke depan.
Nah, itu aspeknya ada di kepala.
Oleh karenanya melalui pendidikan.
Bukan dengan cara pelatihan dasar kemiliteran.
Berdasarkan data dari Kementerian Pertahanan,
Hingga Juli 2019, program bela negara telah menghasilkan lebih dari 83 juta kader.
Selain itu, Kemenhan juga telah menandatangani MOU dengan 12 kementerian.
Lembaga, 39 perguruan tinggi, dan 37 ormas.
Untuk secara sinergi menyelenggarakan pembinaan kesadaran bela negara.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Oke, kita sudah lihat apa yang dilakukan Kementerian Pertahanan mengenai bela negara.
Saya mau ke Yando dulu.
Bang Yando, Anda lihat seberapa positif dan seberapa berguna sebenarnya program yang sudah dilangsungkan oleh Kementerian Pertahanan ini?
Mungkin Satpol PP juga pernah terlibat dalam program bela negara ini mungkin.
Oke, sebenarnya ini agak gagal fokus kayak menurut saya nih.
Karena tadi dibilang bahwa semengerikan itu pendidikan bela negara yang diadakan oleh Kemenhan.
Sebenarnya setiap materi, setiap apa pun yang dikasih oleh para pengajar itu punya filosofi tersendiri.
Misalkan tadi disebutkan bahwa harus lari di pagi hari.
Kenapa harus lari pagi hari? Karena dengan lari kita akan lebih bugar, akan lebih segar, tidak ngantuk dan lain-lain.
Kenapa harus bernyanyi? Karena pada saat pendidikan hanya nyanyian yang bisa menghibur kita saat itu.
Nah, untuk tadi.
Saya lihat ada program pelatihan senjata.
Sebenarnya saat kita mengajukan program bela negara sebagai kami sebagai OKP itu bisa mengatur silabus yang sudah ada gitu.
Kalau kita minta pelatihan ya bisa diadakan, kalau enggak ya enggak juga.
Kalau dinilai tidak perlu ya tidak harus ada gitu.
Kami saat itu minta silabus yang hanya bertekankan kepada pendidikan apa sih sistem pertahanan negara itu.
Mungkin bisa melalui cyber.
Pelatihan cyber. Bagaimana
Perang cyber saat ini gitu. Jadi semuanya itu punya filosofi.
Tadi juga dibahas, apakah baju loreng-loreng biru ini tentara?
Sebenarnya kalau diperhatikan secara rinci, baju loreng-loreng biru itu punya makna filosofis menurut saya ya.
Karena kalau diperhatikan digital camo-nya itu peta Indonesia.
Berarti secara nggak langsung kita memakai baju itu adalah melambangkan kita.
kenapa warnanya biru menurut saya untuk mengkaburkan antara baju bela negara dengan baju sentara

Bagi Anda sendiri yang mungkin sudah terlibat juga dalam proses program bela negara ini.
Seberapa positif dan seberapa berguna sebenarnya untuk bisa menangkal erosi erosi ancaman seperti yang tadi dikatakan oleh Pak Agus.
Ada beberapa ancaman penting gitu yang dihadapi bangsa kita nih.
Dengan pelatihan, pola pelatihan seperti bela negara ala Kementerian Pertahanan.
Menurut kami ya, menurut kami sudah cukup baik.
Sudah cukup baik.
Karena di saat pendidikan itu kami lebih tahu tentang pertahanan negara itu seperti apa.
Apa sih pertahanan negara?
Dan bagaimana kami sebagai rakyat sipil harus membela negara saat ada.

ancaman ancaman yang hadir
Saat itu diajarkan bahwa kami sebagai rakyat sipil harus bertindak sesuai dengan profesi masing-masing.
Tidak salah kaprah.
Jadinya saat kita ada ancaman, kita tidak salah bertindak.
Makanya di situ pentingnya adanya pendidikan bela negara menurut kami.
Maka dari itu kami sebagai OKP Satma Pemuda Pancasila rutin.
Setiap kali ada undangan dari Kemenhan, kami pasti ikut.
Karena menurut kami itu hak kami untuk melaksanakan bela negara.
Oke, tepuk tangan dong.
itu yang kita inginkan
terima kasih pak

Lihat seberapa punya manfaat sih kemudian program-program seperti ini.
Dengan cara cara yang tadi sudah dibahas gitu dan pro kontranya tentunya.
Ya tentu bukan seberapa manfaat, tapi seberapa relevan kita untuk melakukan hal itu.
Kan kalau kita baca teks dan kaitkan konteks pembicaraan Pak Prabowo di ruang sidang DPR itu.
Dia menggambarkan tiga komponen.
Komponen utama, komponen cadangan.
Dan komponen pendukung. Resonansi yang diucapkan Pak Prabowo berkutat dan sangat amat tinggi gaungannya.
Pada komponen pendukung. Saya pikir sebagai Menhan, sebagai pembantu presiden, kan gitu kira-kira, dia akan lebih menekankan.
Pada modernisasi militer, kemudian penguatan senjata alutsista, kemudian memberikan hak pendidikan.
Bagi seluruh militer sampai ke keluarganya dan lain-lain sebagainya. Jadi dikuatkan persepsinya pada komponen utamanya.
Tapi ini tidak berkutat pada komponen pendukung. Jadi seolah-olah Pak Prabowo masih belum move on.
Betul seperti kata Bang Usman, seperti kok belum move on, seperti ingin tetap menyampaikan pesan kepada rakyat.
Seolah olah besok masih ada kepentingan elektoral lagi yang akan dilaksanakan oleh Pak Prabowo.
Kalau program bela negara seperti Kementerian Pertahanan ini sudah move on atau belum move on?
Justru malah dari tantangan.
Terkini, termutakhir bangsa Indonesia dengan pola pola seperti itu.
Kalau Anda disuruh misalnya bela negara, udah pernah ikut belum?
Belum, tapi kan itu kan masuk dalam silabus perkuliahan.
Ada pendidikan Pancasila, kemudian ada civic education.
Di mana pendidikan-pendidikan bela negara dan lain-lain sebagainya masuk terselundup pada ruang-ruang akademis di setiap kelas.
Jadi kita selain dilatih kemudian secara fisik, non fisik pun kita dilatih untuk bagaimana kemudian sadar.
Bahwa tanpa ada senjata apa pun, kami juga akan mencintai bangsa Indonesia dan membela bangsa Indonesia.
Jadi apa sebetulnya tantangan yang ingin disampaikan oleh Pak Prabowo, oleh Pak Menhan?
Apakah ada ancaman aktual yang sedang kita hadapi, ada serangan di mana dan lain-lain sebagainya.
Atau ini hanya ancaman potensial, tapi ingin memberikan pesan kepada rakyat bahwa dia seolah ingin menari.
Tapi terpleset dengan tariannya sendiri.
Oke, Bang Usman, kita bicara mau menanggapi dulu Bang Yandro, silakan, silakan.
Saya tanggapi sedikit aja karena ada yang terlupakan di sini.
Tadi kenapa Pak Prabowo, saya bukan hanya Pak Prabowo, maksudnya kenapa undang-undang mengamatkan adanya komponen pendukung.
Karena setiap komponen utama dan komponen pendukung itu terlahir berangkat dari komponen pendukung, komponen utama dan komponen cadangan berangkat dari komponen pendukung.
Kenapa harus ditekankan pendidikan dari usia dini?
Karena perwira-perwira TNI, perwira-perwira dan prajurit-prajurit TNI itu.
Berangkat dari rakyat.
Dan dari rakyat itulah dia menumbuhkan rasa nasionalisme.
Sehingga dia mengajukan diri sebagai TNI.
Itulah pentingnya adanya pendidikan bela negara di usia dini.
Itu merupakan dengan pendidikan kewarganegaraan.
Tadi pun juga Mas Sultan sudah melaksanakan bela negara dengan baik.
Karena di kampusnya sudah ada pendidikan kewarganegaraan.
Itu adalah salah satu poin yang tertulis dalam ayat 2 Undang-Undang Nomor 3 Tahun 2000.
Kalau tadi kalau kata Bang Sultan.
Tadi kurang begitu relevan dengan kondisi tantangan sekarang.
Dengan pola pola pendidikan seperti itu Anda melihatnya gimana?
Itu tadi saya bilang karena tidak harus dengan angkat senjata.
Dengan mengamalkan nilai-nilai dengan baik pun sudah merupakan bela negara.
Tapi perlu juga untuk ada training-training ala militeristik seperti itu.
Seberapa penting sih?
Ya, menurut saya ya menyerupai militer saat kita lari-lari.
Tapi dengan lari-lari itu kita menumbuhkan rasa kekompakan.
Oke, jadi pasti ada manfaat dan filosofi dari setiap program-program itu.
Kan sebagai anak muda tanpa berlari-lari pun kita tetap cinta pada tanah air.
Kan itu intinya gitu loh.
Bang Usman, ini kita udah dengarkan suara anak muda yang melihat program Kementerian Pertahanan.
Juta lebih kader bela negara dari tahun 2005.
Program ini dilancarkan oleh Menteri Pertahanan Ryamizard Ryacudu sampai sekarang dengan pola-pola yang seperti ini tadi.
Yang bagus sih anak muda aja diskusi, kami pulang.
Saran saya sih Pak Prabowo urus dululah Kementerian Pertahanan.
Uruslah terlebih dahulu TNI, kesejahteraan prajurit TNI misalnya gitu.
Urusan pendidikan sekolah itu biarlah jadi urusan Kementerian Pendidikan, Riset, Perguruan Tinggi.
Jadi dipisahkan saja, nggak perlu terlalu berambisi untuk seperti mau memobilisasi semua sumber daya begitu.
Tanpa melihat masalah yang utama di dalam komponen utama itu sendiri, yaitu TNI.
Saya punya kasus seorang sersan, gajinya 3,3 juta, anaknya baru masuk UGM, bayar kebetulan dapatnya itu satu semester 5 juta.
Karena tinggal di Batang Pekalongan, dia harus ke Jogja, harus kos anaknya.
Per bulan itu minimal 1 juta atau 1,5 juta di Yogyakarta.
Dengan demikian seorang sersan tidak sanggup membiayai.

Biaya transportasi, rumah, istri, anak, dan seterusnya gitu.
Nah, kenapa tidak misalnya Menteri Pertahanan Negara dalam 5 tahun ke depan memprioritaskan kesejahteraan prajurit?
Pendidikan kewarganegaraan sudah ada di sekolah-sekolah, nggak perlu diurus lagi.
Apalagi sekarang, pendidikan pengabdian berdasarkan profesi.
Setiap profesi sudah akan.
Dengan sendirinya melaksanakan pendidikan pelatihan yang sifatnya memang untuk bela negara.
Itu yang tadi saya katakan di awal.
Definisi tentang bela negara itu mengalami penyempitan dalam seragam-seragam tadi.
Seolah-olah pengertiannya Paramiliter, betul. Ini sudah berjalan 5 tahunan loh, Bang.
Ini karena mungkin paradigma Menteri Pertahanannya yang saya kira lebih condong ke dalam perspektif militer.
Tapi tantangannya sesuai nggak, dijawab nggak dengan pola-pola kurikulum?
Tadi kalau kata Bung Yando, setiap itu ada filosofinya kok dan itu terjawab kok.
Itu kan hanya disusun oleh Kementerian Pertahanan.
Misalnya buku putih pertahanan.
Dan itu masih mempersepsikan ancaman dalam negeri dalam urusan pertahanan.
Kenapa masih disusun Kementerian Pertahanan?
Karena kita belum punya Dewan Pertahanan Nasional.
Yang tadi saya katakan terdiri dari presiden, wakil presiden, menteri luar negeri, menteri dalam negeri, menteri pertahanan, dan panglima.
Jadi Menteri Pertahanan hanya salah satu menteri dalam keanggotaan tetap dari Dewan Pertahanan Negara.
Jadi bentuk saja itu terlebih dahulu.
Lalu susun kebijakan strategis.
Di sektor pertahanan negara.
Susun assessment apakah negara seperti Malaysia yang secara daratan di Kalimantan berbatasan dengan Indonesia itu mengancam batas atau patok negara kita.
Apakah negara seperti Australia di Darwin tengah memobilisasi militernya sehingga mengancam kedaulatan Indonesia?
Hal-hal semacam itu serahkan pada Dewan Pertahanan Negara.
Jangan hanya Menteri Pertahanan.
Saya kira itu akan jauh lebih baik gitu.